Perkara menyebarkan berita bohong dan melanggar Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Yang didakwakan kepada Bahar bin Smith berlanjut di Pengadilan Negeri Kelas 1A Bandung pada Kamis siang.
Agenda sidang kali ini adalah pembacaan tuntutan oleh jaksa penuntut umum.
Bahar bin Smith tiba dengan kendaraan Kejaksaan Tinggi Jawa Barat pada pukul 2.30 Kamis sore.
Satu jam kemudian, sidang dimulai dengan pembacaan tuntutan oleh tim JPU.
Setelah tuntutan dibacakan, pendukung Bahar bin Smith yang hadir di ruang sidang.
Sempat membuat situasi sedikit panas dengan teriakan-teriakan meminta keadilan.
Ketua Majelis Hakim Dodong Rustandi berdiri dan meminta para pengunjung sidang untuk tenang.
Terdakwa kemudian sepakat untuk menyampaikan nota pembelaan dalam waktu seminggu ke depan.
5 tahun kecil, dituntut mati pun saya terima.
Jaksa menuntut 5 tahun, artinya Anda tidak bersalah. Apa yang menurut
Saya tidak mengaku salah.
Tadi kan jaksa bilang yang memberatkan menyalahkan.
Karena saya tidak mengaku bersalah.
Saya tidak bersalah, yang saya sampaikan kebenaran.
Bahar bin Smith ditangkap karena isi ceramahnya pada 10 Desember 2018.
Di Kecamatan Marga Asih, Kabupaten Bandung.
Dianggap sebagai kebohongan.
Ucapannya terkait kasus Rizik Sihab dan meninggalnya 6 anggota Laskar FPI.
Dianggap tidak sesuai fakta.
Wilam Nasution, Kavijati, Bandung.